2 pekan menjelang Lebaran, arus mudik tenaga kerja Indonesia dari beberapa negara melalui Bandara Internasional Juanda, Surabaya mulai meningkat.
Hingga Kamis pagi, sedikitnya ada 3.500 TKI telah tiba di tanah air.
Para TKI yang kebanyakan wanita ini rata-rata bekerja sebagai pembantu rumah tangga.
Mereka diberikan cuti selama 3 minggu hingga 1 bulan untuk merayakan Lebaran bersama keluarga.
Berdasarkan data dari Pusat Layanan Kepulangan TKI di Bandara Juanda, Surabaya, peningkatan jumlah TKI yang mudik lebih awal ini rata-rata didominasi oleh TKI dari Hong Kong dan Malaysia.
Diperkirakan puncak arus mudik para TKI akan terjadi pada 6 hari hingga 1 hari sebelum Lebaran, seperti pada tahun sebelumnya.
Hal itu terjadi seiring dengan mulai ditambahnya penerbangan oleh maskapai internasional.
Cuti atau enggak? Enggak cuti, balik terus. Lebaran pertama setelah 3 tahun. Bagaimana perasaannya, Mbak?
Senang ya. Nanti kembali ke sana tanggal berapa?
Jadi cuti dapat berapa hari?
Kurang lebih dari tanggal 1 sampai sekarang itu sekitar 3.500 lebih.
Itu dari macam-macam negara, ada Taiwan, Hong Kong, Singapura, Malaysia, Korea, termasuk Saudi Arabia.